Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kas, kamu tuh ke mana aja sih?
Tadi Nak Aditya ke sini.
Terus sekarang dia di mana?
Tadi udah nunggu berapa lama sekali di sini.
Baru berapa menit.
Bu, kenapa ibu nggak tahan dia, Bu?
Saya harus mengatakan sesuatu yang penting sama dia.
Ya, karena dia memang harus segera pergi.
Dan dia udah nunggu di sini tuh lama banget.
Tapi 2 hari lagi dia juga kembali kok, Sas.
Kenapa dia menangis?
Saya juga nggak tahu, Kang.
Kamu tuh kenapa sih?
Tadi Nak Aditya memang nunggu lama di sini.
Terus harus segera pergi kan.
Kalau enggak jalannya ditutup.
Ya, tapi kan dia bisa nunggu, Bu.
Soalnya ada sesuatu yang harus saya kasih tahu sama dia.
Masya Allah, Sas.
Ya tapi kan 2 hari lagi juga dia udah balik.
Tapi ini mendesak, Bu.
Memangnya seberapa mendesak dan penting sih?
Sampai nunggu 2 hari aja nggak bisa.
Enggak sih, Bu.
Sebenarnya nggak penting, cuma.
Aditya janji sama saya, dia mau pamit dulu sebelum dia pergi.

Ya, Bu.

Yakin semuanya baik-baik saja.
Iya, Paman.
Semuanya baik-baik aja.
Ardi, nggak salah nih.
Ya pasti yakin lah, Dit.
Kamu kan calon adik ipar saya.
Udah percaya deh sama saya, ya.
Ayo terusin.
Saya sangat senang sekali bisa nganterin kamu dalam perjalanan ini.
Kamu kan calon adik ipar saya.
Perjalanan kita akan segera berakhir sampai di sini.
Perjalanan kita akan segera berakhir setelah kita melewati jalan itu.
Kamu kenapa sih kok kelihatannya masih bingung?
Saskia sudah pulang sebentar ya.
Aku tadi buru-buru nggak sempat nungguin kamu.
Aku baik-baik aja kok.
Andai aja aku bisa ketemu kamu dulu.
Dua hari.
Ketemu kamu.
dua hari gak ketemu kamu
Gimana rasanya?
Kamu kan harus mementingkan om kamu.
Untuk om dan tante kamu.
Nanti aku akan datang dengan membawa cincin pertunangan.
Saya akan menunggu.
Eh,
Dit, Kak Ardi masih di situ?
Ini lagi di sebelah.
Dia jadi penunjuk jalan.
Pokoknya calon suami kamu ini akan selamat sampai tujuan.
Bukan itu tujuannya, brengsek.
Apa-apaan nih?
Siapa?
Kalian?
saya kedua orang
Mencabut nyawa lo.
Sepertinya percintaan lo dengan adik gue cukup sampai di sini.
Dan jangan harap lu mimpi dapetin adek gue.
Lu sudah mengganggu hubungan gue sama Saskia.
Dan lu harus membayarnya dengan nyawa lo.
Sekarang gue akan bersenang-senang sama Saskia selamanya.
Jangan sebut-sebut nama Saskia dari mulut lo yang kotor.
Sekarang Saskia sudah menjadi milik gue.
jangan lupa untuk berlangganan
Oh, pasti mereka sudah sampai di jembatan yang dekat jurang.
Di sana kan banyak bukit-bukit.
Jadi hubungan teleponnya mungkin jadi susah.
Jembatan deket jurang.
Ardi memang mengantarkan Aditya sampai di sana.
Terus Nak Aditya melanjutkan sendiri perjalanannya.
Tapi bukan kata orang-orang jembatan dekat jurang itu rawan kecelakaan.
Aditya sudah saya buang ke sungai, Bos.
Jadi untuk sementara ini tidak ada yang tahu keberadaannya, Bos.
Dengan begitu, tidak ada orang yang akan curiga apa yang terjadi sama dokter sialan itu.
Kamu bandel sih, kamu nakal.
Coba kalau kamu pacaran sama Mas Joko dari dulu.
Kamu kan tidak akan sedih seperti ini.
Ya kan, Di?
Aduh, adekku Saskia yang malang.
Kamu hanya akan meratap setiap hari.
Karena Aditya tidak akan datang. Tang, tang.
Kalau begitu kita harus merayakan kemenangan kita ini.
Cabut. Oke, Bos.